Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara ramai menyambut sebuah frigat Angkatan Laut Inggris HMS Richmond.
Dengan membawa lebih dari 200 awak pada Jumat 8 Oktober pagi.
Kapal frigat anti kapal selam ini dilengkapi dengan rudal kendali jarak menengah.
Dan sejumlah artileri angkatan laut lainnya.
Ini adalah kapal British Royal Navy atau Angkatan Laut Inggris HMS Richmond.
Yang saat ini tengah berlabuh di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara selama kedatangannya ke Indonesia.
HMS Richmond merupakan kapal fregat tipe 23 yang pertama kali dikerahkan pada tahun
Dan saat ini tengah berkeliling area Indo-Pasifik.
HMS Richmond adalah bagian dari Carrier Strike Group yang terdiri dari 9 kapal.
Pesawat dan dipimpin oleh kapal induk HMS Queen Elizabeth.
We have been operating in the Indo-Pacific region. As His Excellency said, it's part of the
United Kingdom's tilt towards this region and the
Queen Elizabeth Carrier Strike Group is operating in the South China Sea right.
Now. And HMS Richmond's role as part of the strike group is
My ship is an anti-submarine frigate.
And so myself, along with the 8 other ships that we heard about from the ambassador earlier, I've peeled off to come and visit.
Visit the beautiful port of Jakarta.
As part of our demonstration of our commitment to this region.
Menurut Kedutaan Besar Inggris, kedatangan HMS Richmond merupakan upaya untuk menjaga kemitraan pertahanan.
Serta keamanan maritim Inggris dengan Indonesia.
Is a sign of our wider commitment to the region.
We have committed to make a long-term engagement with Indonesia and with other countries in the region. And we're determined.
That we will play our part in supporting the shared prosperity, security and stability of this region.
Including through supporting the shared institutions, laws and norms that we share with Indonesia.
Such as commitment to the United Nations, international law of the sea, freedom of
Navigation and so on. So we're delighted to be back here.
Dalam kunjungan itu, Angkatan Laut Inggris juga menyerahkan donasi yang dikumpulkan komunitas kapal selam Inggris.
Sebesar 53 pound sterling atau sekitar 1 miliar rupiah kepada anggota keluarga korban tragedi KRI Nanggala.
Karmel Mursalim, Aryo Asmoro, Jakarta.